Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengatakan tercatat 414 kasus Omikron di Indonesia.
Dari jumlah tersebut, hanya 2 orang yang memiliki gejala sedang dan membutuhkan oksigen.
Ia menyimpulkan transmisi Omikron sangat cepat, namun tingkat keparahan dari varian ini ringan.
Termasuk yang 2 orang tadi yang masuk kategori sedang dan membutuhkan perawat oksigen.
Sehingga mereka bisa kembali ke rumah.
Jadi kesimpulannya memang walaupun Omicron ini cepat transmisinya,
Tapi relatif lebih ringan dari severity atau keparahannya.